Inilah aksi saling dorong antara aparat dengan sejumlah mahasiswa yang
Tergabung dalam Aliansi BEM Semarang Raya di depan kantor Gubernur dan DPRD Jawa Tengah.
Di Jalan Pahlawan Semarang, Rabu sore. Massa yang membawa tuntutan atas kekecewaan 9 tahun.
Pemerintahan Jokowi ini dihalau masuk menemui pimpinan dewan untuk menyampaikan aspirasi.
Masa mahasiswa pun akhirnya meluapkan emosinya dengan melakukan aksi bakar ban dan spanduk poster.
Salah satu perwakilan massa juga meniupkan peluit sebagai simbol peringatan berhentinya.
Kekuasaan Jokowi pada hari ini. Aspek-aspek yang kami cakup banyak dari ekonomi, hukum, HAM, ekologi, sampai juga dengan pendidikan.
Di sini memberikan tuntutan kami. Kami di sini menyampaikan dalam bentuk orasi dan juga dalam bentuk teatrikal dan juga simbolik, juga pembakaran ban.
Di akhir aksinya, massa melakukan aksi teatrikal tabur bunga sebagai simbol matinya hati nurani.
Penguasa dan wakil rakyat yang tidak memikirkan rakyat kecil yang sekarang tergencat melambungnya.
Harga bahan pokok.